Ini ada seorang ibu bersama anak balitanya di Garut, Jawa Barat yang tewas terlindas angkutan umum.
Korban terjatuh dari sepeda motor akibat pakaian yang dikenakan terlilit roda ban belakang.
Kecelakaan ini terjadi di ruas Jalan Raya Bayongbong, Garut, Jawa Barat, Rabu siang kemarin.
Seorang ibu bernama Imas dan anak balitanya, Herdi, yang baru berusia 1 tahun, tewas akibat tergilas angkutan umum.
Keduanya terjatuh dari sepeda motor yang ditumpanginya setelah pakaian gamis yang dikenakan Imas terlilit masuk ke dalam roda ban belakang sepeda motor.
Keduanya jatuh ke tengah jalan sehingga terlindas angkutan umum.
Kemarin terjadi laka lantas diakibatkan karena ada faktor kelalaian daripada pengendara.
Yaitu terlilitnya pakaian yang digunakan di kendaraan.
Korban sehingga mengakibatkan korban terjatuh.
Kemudian terlindas oleh kendaraan yang memang berjalan satu arah beriringan di belakangnya.
Dan kejadian ini mengakibatkan dua orang meninggal dunia, yaitu seorang ibu dan anaknya.
Suasana duka masih menyelimuti keluarga korban Kampung Batu Susun Bayongbong, Garut.
Ibu dan anak balitanya ini dimakamkan keluarga di pemakaman setempat.
Selain menyita dua kendaraan, polisi juga meminta keterangan pengendara angkutan umum.
Keponakan korban yang membawa keduanya juga turut diperiksa polisi.